Sampai dengan sore ini kita masih proses pendinginan.
Karena kalau dilihat dari konstruksi bangunannya memang perlu ada pendinginan lagi.
Sampai dengan saat ini kita sudah mengerahkan robotik, unit robotik.
Dan kita juga mengamati dari drone dari atas apakah masih ada titik api atau tidak.
Tadi saya lihat terakhir data yang kita dapat sekitar jam 3.
Itu sudah ada pengurangan dari titik apinya.
Jadi tinggal istilahnya tinggal pendinginan saja.
Mungkin 1 jam 2 jam ke depan kita sudah bisa nyatakan selesai.
Mungkin dalam proses pemadaman itu ada kendala seperti apa?
Kalau kendalanya memang kan ini bahan yang ya potensi ada ledakan.
Jadi kita juga masih koordinasi terus sama aparat setempat.
Sama tentara di sini dan kita juga melihat apakah masih berpotensi atau tidak.
Jadi itu yang mungkin jadi kendalanya.
Menjadi kendala karena sumber airnya agak jauh.
Jadi kita pakai sistem bukan statis tapi pakai dinamis.
Dibantu oleh Kabupaten Bogor dan Bekasi untuk bisa mensuplai unit kita yang ada di depan.
Ini tadi ada 16 unit yang dikerahkan gitu.
Itu berarti nanti sampai hari Minggu siang atau sore mungkin tetap disiagakan di sini juga untuk berjaga-jaga?
Betul, untuk menjaganya nanti mungkin Kabupaten Bogor atau Bekasi yang akan standby.

Karena kan memang tadi saya bilang kita buat rangkaian untuk sampai ke titik yang
Gudang nomor 6 tersebut yang terjadi kebakaran.
Pak, mungkin jelasin sedikit perbedaan sistem binaris sama sistem.
Iya, kalau di statis itu kan sumber airnya.
Jadi mobil itu sudah stay, jadi sumber airnya sudah ada.
Nah, sekarang kan sumber airnya jauh, maka harus ada.
Unit yang memang mensuplai, mengambil air dari jauh tersebut dibawa ke unit yang terdekat untuk suplai ke depan.
Jadi untuk penggunaan robotik apa tidak ada kendala sama sekali?
Justru robotik itu sangat membantu sekali dalam segi operasi.
Karena memang kan di situ tempat yang memang potensi bahaya bagi anggota.
Jadi memang sampai saat ini potensi untuk ledakan sudah.
Tidak ada lagi, hanya sifatnya tinggal pendinginan saja. Tadi saya bilang 1 jam.

Disampaikan oleh Kadis Gulkarmat.
Adi Gunawan bahwa memang potensi ledakan sudah tidak ada dan.
Kirakan 1 sampai 2 jam kemudian ini sudah selesai dan tadi juga disampaikan.